Kami lanjutkan editorial view. Sekarang yang menjadi pembahasan adalah
Karut marut pemerintah urus minyak goreng.
Masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Saya ke Mas Revo dulu.
Mas Revo, apa yang kemudian menjadi catatan kritik kita bagi pemerintah?
Atas polemik minyak goreng ini yang sudah diputuskan kebijakan terbaru.
Dari Presiden untuk mencabut HET.
Tapi kemudian sekarang harganya menjadi tidak terkendali begitu ya.
Kita berkali kali juga mengangkat dialog soal ini.
Apa yang kemudian menjadi kekhawatiran dan juga catatan dari kita, Mas Revo?
Untuk polemik kelangkaan minyak goreng ini?
Iya, ini agak apa ya, Reinhardt ya, kita sedih juga gitu.
Kita ini kan negara dengan hutan kita ini sudah dibabat gitu ya untuk menjadi pohon sawit.
Tapi kemudian kita sendiri kemudian apa namanya.
Tidak bisa mengendalikan harga atau tidak bisa mengendalikan pasokan minyak goreng.
Minyak dari sawit ini.
Jadi agak ironis juga gitu.
Memang persoalannya menjadi cukup banyak.
Ya. Satu sisi harga di pasaran luar negeri lebih tinggi.
Sehingga mungkin saja para produsen itu lebih memilih untuk mengekspor.
Di sisi lain kemudian ada juga sekarang kebutuhan CPO sawit ini juga untuk kebutuhan biodiesel.
Jadi artinya ada.
Ada isu pangan versus energi gitu ya.
Ini juga satu sisi yang lain.
Kemudian isu terkait dengan kartel, mafia, dan lain sebagainya.
Nah, tapi kemudian apakah negara harus kalah dalam mengatasi kartel misalnya?
Bagaimana dengan kemudian mengatur regulasi terkait dengan isu energi versus pangan misalnya.
Bagaimana pasar luar negeri dengan pasar dalam negeri.
Tentunya yang kita harapkan adalah.
Bagaimana pemerintah ini bisa mengatur.
Pemerintah sebagai regulator harusnya menerbitkan regulasi-regulasi yang tepat.
Yang paling penting adalah jangan sampai kemudian masyarakat juga menjadi kelinci percobaan. Gitu ya.
Ketika kemarin kebijakannya adalah menerapkan harga satu harga.
Tapi kemudian yang ada adalah kelangkaan pasokan.
Sementara Kementerian Perdagangan juga bingung gitu karena menurut data sebenarnya produksinya ada.
Kenapa di pasaran tidak ada?
Nah, begitu harga satu harganya dicabut,
Langsung masuk gitu ya, banyak gitu, pasokan langsung masuk ke pasaran.
Jadi artinya memang dugaan dugaan atau tudingan adanya penimbunan.
Kemudian dikendalikan oleh mafia dan sebagainya.
Bisa jadi memang benar adanya.
Tapi tentu kita kan berharap bahwa pemerintah tidak boleh kalah dong dengan mafia atau apa pun itulah.
Pemerintah seharusnya dengan perangkat-perangkat yang dimiliki bisa mengendalikan hal itu.
Ini yang kita harapkan, Reinhardt ya, bagaimana kemudian pemerintah bisa menerapkan regulasi yang tepat.
Untuk mengatasi isu perbedaan harga disparitas antar harga di luar negeri.
Ini kan mirip dengan batu bara ya.
Ketika isu di luar negeri lebih tinggi, apa namanya, harga di luar negeri lebih tinggi, kemudian DMO, kebijakan domestic obligation itu market.
Obligation itu juga tidak terlaksana dengan baik.
Itu bagaimana regulasi yang paling pas, bagaimana kemudian pengaturannya.
Kemudian isu energi versus pangan.
Ketika orang bisa saja tertarik untuk memasok menjadi biodiesel karena memang harganya lebih tinggi misalnya ya.
Nah, tapi kan harus diatur.
Siapa yang mengatur? Lagi-lagi harusnya pemerintah.
Kemudian bagaimana mengatur pasokan di pasaran gitu ketika tidak ada.
Apakah perlu misalnya diberlakukan seperti beras?
Ketika ada Bulog yang mempunyai pasokan di gudang-gudang Bulog, sehingga ketika di pasaran itu minyak menjadi langka.
Pasokan yang ada di Bulog tinggal dikeluarkan dengan cara operasi pasar misalnya.
Ini kan kita berharapnya pemerintah bisa mengambil langkah-langkah jitu untuk mengatasi hal tersebut.
Dan kita tidak ingin, kita miris juga gitu ya melihat orang antri sepanjang jalan jauh-jauh sampai kemudian bahkan ada yang meninggal dunia karena antri minyak goreng.
Ini kan agak-agak menyedihkan seperti tikus mati di lumbung padi gitu ya.
Ya, mungkin ungkapan tidak tepat, tapi kita ini berlimpah gitu.
Ini produsen minyak sawit gitu, tapi kemudian sampai orang ngantri ini kan agak ironis. Gitu.
Oke, dan ini berlangsung dalam waktu yang cukup lama ya, Mas Revo.
Mas Elvan, seperti apa sih melihat polemik minyak goreng ini? Terakhir Presiden kemudian mencabut HET yang sebelumnya dinilai oleh sebagian kalangan.
Menjadi salah satu faktor kelangkaan minyak goreng.
Begitu HET-nya dicabut, minyak gorengnya berlimpah tapi harganya naik.
Seperti apa pandangan dari Mas Elvan atau teman-teman di detik.com soal polemik ini?
Oke Reinhardt, memang minyak goreng ini menjadi ini ya isu paling utama di masyarakat hari ini ya.
Susah benar masyarakat. Karena nggak semua masakan bisa direbus, Reinhardt ya. Kritik juga untuk penguasa ya.
Jadi minyak goreng itu apa namanya kemarin ketika masih dibatasi harganya dengan

Sekarang ajaibnya ya, ajaib ya.
Setelah HET-nya dicabut, harganya menjadi banyak bejibun di pasaran.
Tadi pagi saya cek di beberapa toko tiba-tiba penuh minyak goreng tuh.
tapi dijualnya bukan empat belas tapi dua puluh sampai dua puluh lima

Jadi banyak sekali. Ya kalau sudah begini.
ya menteri perdagangan ya menteri perdagangan
ya menteri perdagangan ya menteri perdagangan
Kalau kita mengikuti pernyataan.
Dari Menteri Perdagangan. Ya, Menteri Perdagangan.
Menyimpulkan bahwa ini adalah ulah mafia.
Sehingga mereka ketika harga rendah mereka nggak mau keluarin.
Begitu itu dicabut, mereka lempar ke pasaran.
Dan Menteri Perdagangan menyampaikan terus komunikasi dengan Kapolri dua kali sehari.
Seperti minum obat begitu katanya.
Dan besok katanya akan ada rilis tersangka daripada kasus ini penimbunan minyak goreng.
Jadi kita tunggu besok kalau memang.
Dan memang seperti yang dikatakan Mas Revo, nggak boleh negara kalah dengan mafia.
Ya, jangan lupa amanat undang.

Pemerintah lah yang berhak mengendalikan harga.
ya pemerintah lah yang berhak mengendalikan harga
Jadi jangan sampai pemerintah membiarkan harga ini seperti harga pasar.
Kalau harga dibiarkan seperti harga pasar yang masalah.
Berat adalah masyarakat kelas bawah.
Mereka perlu solusi.
Harga diturunkan, bukan disuruh merebus makanan, Renat.
Ya, kemudian DPR sekarang sudah bermain dengan politik ya kan.
Sudah mulai ada manuver membuat panja.
Atau juga ada yang mendorong ada angket misalnya.
Saran saya kepada DPR.
Pengawasan itu penting, baik.
Angket maupun panja silahkan.
Tapi fokuslah kepada isu yang selalu terjadi.
Menjelang bulan puasa, Reinhardt.
Jadi jangan sampai seperti polisi India.
Ya masalahnya datang, mau beres baru datang.
Itu yang terjadi gitu loh.
Ketika udah heboh masyarakat sengsara.
Heboh semua jadi polisi India tiba-tiba datang.
Akhirnya apa?
Solusinya kejadian gitu loh.
Ya, minyak goreng naik, kemudian apa namanya?
Tiba-tiba HET dicabut, minyak goreng harganya langsung naik.
Melejit stoknya banyak.
Setelah besok ada OTT misalnya ya.
Tersangka, penetapan tersangka mafia.
Bisa jadi harga turun lagi.
Karena mungkin para orang-orang yang pengusaha yang lempar barang ke pasar itu mungkin ngeri juga gitu loh.
Karena sudah ketahuan ada yang memainkan itu.
Artinya, negara tidak boleh kalah melawan mafia.
Dan kita tantang Menteri Perdagangan.
Ya kalau memang ada mafia dengan Kapolri koordinasi, ungkap ikan.
Dan ingat ya, undang-undang mengharuskan pemerintah melindungi warga negaranya.
Ya, kendalikan harga, pasokan.
Jadi jangan sampai ini menjadi masalah yang terus ada nanti alasannya jelang Lebaran.
Ya kan bisa jadi kalau nggak jelang Lebaran ada event apa lagi, event apa lagi.
Karena ini adalah 9 bahan pokok.
Ya, dan harus betul-betul backup oleh pemerintah, Reinhardt.
Besok ada press release-nya, kita juga akan lihat, Mas Elvan.
Yang juga dipastikan oleh Mendak adalah pekan depan harganya akan turun gitu ya.
Nah, bagaimana kalau apa yang kemudian menurut Mas Elvan atau kita perlu melihat kalau kemudian ini terus berlangsung polemiknya?
Ini kan cukup lama ya.
Apa yang perlu dilakukan oleh pemerintah ya?
Atau mungkin Mendak dievaluasi kah?
Yang seperti banyak didorong oleh sejumlah pihak, bahkan ada rencana membentukan panja atau pansus atau apa pun itu.
Apakah memang itu perlu dilakukan kalau kemudian polemik ini tidak kunjung selesai, Mas Elvan?
Jadi sebetulnya apa namanya soal ini ya.
Sampai karena saking lamanya masalahnya.
Sampai muncul pernyataan begini di masyarakat.
Jadi ketika waktu Corona Delta yang langka itu kan gas oksigen ya kan.
Sekarang ketika Omikron yang langka minyak goreng begitu loh.
Artinya bahkan ketika Omikronnya sudah mulai menghilang, harga minyak goreng masih jadi masalah.
Artinya ini sesuatu masalah yang cukup lama nggak bisa diatasi.
Dan ini kalau tidak cepat diatasi, masuk bulan Ramadan, masuk Lebaran, harga meledak, semakin meledak.
Artinya memang harus ada evaluasi. Betul bahwa DPR dengan jalur politiknya.
Tetapi yang unik dari DPR adalah, Reinhardt, tidak semua partai sepakat dengan rencana angket.
Tidak semua sepakat mengkritik Mendak.
Ada yang juga mendukung Mendak gitu, bahkan memuji-muji gitu kan.
artinya sebuah prestasi memang tidak bisa dihapus
Prestasi memang perlu dipuji, diapresiasi.
Tapi ketika ada goncangan, ini ada sebuah tantangan.
Seharusnya DPR sebagai penyeimbang, sebagai pilar demokrasi, harus menjalankan peran kontrolnya.
Sehingga bagaimana agar bisa mengawal ini sehingga tidak menjadi isu.
Ya, ketika mafia bisa diberantas bareng-bareng.
Ketika ada yang bermain bisa disikat habis gitu lah.
Jadi gunakan kekuatan politik untuk mengontrol pemerintahan.
Terkait dengan evaluasi kerja Mendak dan lain-lain itu kan ada di tangannya presiden.
Ya, presiden kan juga.
Saya dengar isu kuat sekali dalam waktu dekat akan melakukan reshuffle kabinet.
Tapi terkait dengan banyak isu.
Salah satunya terkait pemilu 2024 yang sudah dekat.
Banyak menteri yang mulai masuk ke terjun ke survei capres.
Banyak juga menteri yang sudah dikasih waktu panjang tapi masih berantakan dan lain-lain.
Saya tidak tahu apakah Mendag ada di dalamnya atau tidak.
Tapi saya kira fokus kita hari ini adalah mensupport Mendak agar betul-betul berani.
Beliau bilang ada mafia, beliau berani menyikat.
Begitu, jangan sampai rakyat yang malah disikat gitu.
Berat kalau rakyat disikat mafia, malah negara jadi seperti tidak hadir di tengah masyarakat.
Begitu. Ya.
Mas Revo, ini menjelang bulan puasa juga ya.
Artinya semakin mendesak lagi kemudian minyak goreng ini perlu distabilkan harganya dan juga pasokannya.
Agar masyarakat tidak kesulitan dalam mencari itu.
Nah, sekarang yang perlu kita soroti juga adalah bagaimana evaluasi yang seharusnya dilakukan oleh baik pemerintah, presiden.
Atau mungkin DPR secara jalur politik ya terhadap polemik minyak goreng ini dengan segala kompleksitasnya.
Apakah itu soal.
Ada kaitannya dengan pasokan dunia, minyak goreng dunia, atau kemudian ada kaitannya dengan kartel dan lain sebagainya.
Apa yang perlu dievaluasi dari sini, Mas Revo?
Ini kan sebenarnya kita ini selalu mengalami hal yang berulang, berulang, berulang ya.
Kali ini kita mengalami kenaikan harga di minyak goreng.
Nanti lain waktu kita mengalami lonjakan harga di cabai.
Nanti lain waktu kita mengalami lonjakan.

Isu kedelai dan sebagainya gitu ya.
Sehingga kemarin tempe juga, para perajin tempe, tahu dan produk-produk olahan kedelai itu sampai berdemo gitu ya.
Nah, ini artinya kita punya persoalan serius dalam proses pengaturan pangan.
Pemerintah sempat tahun 2021 ya menerbitkan apa namanya, membuat satu badan, yaitu Badan Pangan Nasional.
yang itu adalah asean

Kementerian Perdagangan, Badan Pangan.
Saya rasa semua isu ini.
Yang sekarang, yang kemarin saling apa ya,
Dari kedelai kemudian.
Kita sekarang minyak goreng.
Kaitan-kaitan dengan ini tentunya harus.
Menjadi catatan yang.
Yang harus diperhatikan secara betul. Gitu.
Kemudian siapa yang harus.
Karena jangan sampai kemudian masyarakat.
Yang menjadi susah.
Baru dibentuk. Ada.
Kementerian Perdagangan, ada.
Kementerian Pertanian. Dan
Ada kementerian-kementerian yang saling kait mengkait.
Saya pikir ini juga menjadi momentum.
Yang pas harusnya bagi presiden.
Untuk mengevaluasi itu semua.
Kemudian antisipasinya ke depan.
Seperti apa? Karena kita ini.
Nyaris selalu berulang gitu.
Berapa tahun, hampir setiap
Tahun ada masa-masa tertentu.
Kalau selalu berulang.
Tiap 1 tahun atau 2 tahun sekali.
Artinya kita kok nggak pernah menarik.
Pelajaran terkait bagaimana.
Mengatasi persoalan harga cabai.
Karena masalah musim hujan.
Misalnya, kemudian harga harga.
Bahan tersebut menjadi naik.
Kedelai misalnya, karena.
Kita masih belum bisa swasembada, bagaimana.
Kemudian kita swasembada kedelai itu juga menjadi.
PR ya, agar kita juga tidak.
Tergantung pada impor misalnya.
Jadi kita kalau misalkan
Yang bisa membuat tempe, tapi ternyata.
Tempenya sendiri bahan bakunya juga dari luar. Gitu.
Kemudian sekarang kita minyak goreng.
Terus saja terjadi.
Harusnya ini menjadi catatan catatan.
Yang harus diperhatikan.
Secara serius gitu, karena persoalan.
Bahan pokok bagi kita ini kan penting ya.
Kemudian ada juga.
Mas Elvan sampaikan gitu.
Ada momen-momen yang kemudian membuat harga.
Bahan pokok ini menjadi.
Lebaran kah, momen Ramadan.
Tiba-tiba harga itu menjadi.
Melambung, hukumnya harus
Saya pikir begitu ya ini.
Presiden sudah menjanjikan.
Akan turun tangan secara langsung.
Dan kita berharap semua itu bisa.
Di apa ya, ditelaah dari.
Hulu ke hilirnya, masalahnya di mana.
Sehingga seperti yang kita saksikan di layar ini.
Itu tidak terjadi gitu. Masa kita itu sampai
Susah cari minyak goreng, padahal sawit.
Di mana-mana. Kita ini sudah mengalami.
Kerugian karena hutan tropis kita.
Berubah menjadi hutan industri gitu ya.
Tapi kemudian kitanya sendiri masih susah.
Carinya ini kan dua kerugian yang.
Hutan babat untuk sawit.
Tapi ternyata pemenuhan.
Kepada rakyat juga tidak bisa diberikan.
Ya, Mas Revo, dalam konteks pengawasan DPR.
Yang sekarang juga tadi dibahas juga oleh Mas Elvan.
Sudah mulai muncul kan wacana pansus dan sebagainya.
Beberapa fraksi kita lihat juga sudah mulai mengusulkan.
Dibentuk pansus kelangkaan minyak goreng.
Perlu tidak itu kemudian, Mas Revo?
Ee.
Dibentuk pansus minyak goreng ini?
Yang harus dicatat adalah bahwa ini jangan sampai menjadi.
Urusan komoditas, urusan pangan ini kemudian menjadi
Urusan politis ya, Renat ya. Kalau memang pansus atau panja.
Atau apa pun itu dibentuk ya memang untuk.
Kemaslahatan masyarakat, kebaikan masyarakat.
Tapi jangan sampai kemudian apa pun itu dibentuk.
Tapi tentunya untuk kepentingan masing masing partai politik.
Misalnya ya. Ini jangan sampai seperti itu.
Jadi kalau memang harus dibentuk.
Saya pikir tadi itu harus dilihat.
Persoalan ini menelaah dari hulu ke hilirnya.
Jadi kalau memang harus dibentuk panitia khusus atau panitia kerja.

Melihat ini semua, ya memang harus.
Harus bisa memberikan.
Evaluasi dari hulu ke hilir.
Lihat itu semua dan kemudian tujuannya.
Ke depan untuk perbaikan.
Tapi bukan semata-mata untuk politik. Karena
Karena begini, Reinhardt.
Kita harus melihat juga.
Kursi Menteri Perdagangan.
Ini adalah kursi yang diperebutkan.
Juga oleh banyak kalangan.
Kita kan sangat berharap bahwa orang.
Yang duduk di sebagai.
Menteri Perdagangan ini bukan.
Merupakan titipan sekelompok.
Atau partai politik yang kemudian.
Tidak bekerja untuk kepentingan.
Rakyat secara luas, tapi untuk kepentingan.
Golongannya. Jadi memang harus.
Itu yang terjadi. Jangan sampai misalnya.
Membentuk itu untuk.
Atau memperebutkan kursi jabatannya.
Jangan sampai seperti itu.
Tapi evaluasi ini untuk rakyat, bukan untuk.
Kepentingan kelompok ini. Oke.
Jadi kalaupun ada pansus.
Jangan sampai itu untuk.
Komoditas politik ya, untuk kepentingan politik.
Tapi kembali lagi untuk kepentingan rakyat.
Di isu soal minyak goreng ini.
Mas Elvan, ada tanggapan soal posisi
Atau kursi Menteri Perdagangan yang.
Cukup hot seat ini dan beberapa kali.
Mendak juga disorot sebetulnya dalam beberapa.
Kasus kelangkaan yang sama.
Sampai terakhir juga soal kedelai.
Tempe dan juga tahu. Bagaimana?
Menteri Perdagangan ini.
Saya kira Menteri Perdagangan ini kursi panas ya.
Kalau sampai ini jatuh ke tangan orang yang salah.
Sekarang ini urusannya duit gede nih.
Selain perdagangan ada perindustrian ya kan.
Ada pertanian juga lagi rame kan.
Banyak kursi-kursi panas ini.
Yang sebetulnya bisa jadi.
Kalau ada yang kritis sangat tajam.
Luar akal, kritik yang tidak konstruktif.
Bisa jadi ada penumpang gelap, bisa jadi.
Ya karena itu kalau DPR.
Kemudian memang ada panja atau pansus.
Ataupun angket sekalipun.
Tujuannya harus clear untuk masyarakat.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Tujuannya adalah bagaimana agar setiap ada masalah itu.
Ada solusi sekarang dan seterusnya.
Jadi nanti nggak berlaku lagi tuh.
Nanti ada pertengahan tahun atau tahun depan.
Bulan puasa depan.
Ada lagi kelangkaan minyak goreng.
Kalau memang ada solusi dari sekarang sampai seterusnya.
Ya, jangan sampai saya tadi bilang kayak polisi India.
Jadi masalahnya selesai, semua sudah habis semua.
Baru keluar gitu.
Artinya betul-betul harus menyelamatkan masyarakat itu.
Untuk sekarang dan seterusnya.
Coba biasakan mulai sekarang.
Pemerintah dan DPR.
Dalam mencari solusi itu jangan solusi yang sifatnya itu.
Apa namanya, momentum aja.
Sekarang ada isu apa, selesaikan.
Harus lebih jangka panjang nih.
Harus biasa dengan grand design.
Biasa dengan master plan dan blueprint.
Supaya ke depan itu tidak terjadi.
Masalah yang sama begitu, Reinhardt.
Oke, jadi sekarang juga perlu didesak adalah.
Bagaimana pemerintah menstabilkan harga.
Menjaga pasokan dan lain sebagainya.
Karena kita juga akan menuju ke bulan puasa.
Apakah juga pekan depan juga besok?
Mulai besok kita harus kemudian terus mengawasi.
Bagaimana polemik minyak goreng ini.
Jangan sampai tetap berlanjut.
Atau bagaimana, Mas Elvan?
Kita kebetulan memang sudah per hari ini sudah jalan ke.
Supermarket supermarket, ke pasar.
Memang sekarang minyak goreng dijual 50.000.
Dan itu dengan tulisan yang sangat besar sekali.
Dan itu pun hanya boleh beli 5, bayangkan.
Ya, dalam teori ekonomi ini sudah jelas.
Bikin orang semakin nyari gitu kan.
Karena jangan-jangan orang berpikir.
Jangan-jangan ini bisa naik lagi nih harganya nih.
Wong harga sudah segini tapi masih dibatasin 5 gitu loh.
Artinya orang masih berpikir macam-macam.
Jangan-jangan nanti main lagi, naik lagi, naik lagi.
Gitu. Artinya pemerintah harus ambil sikap cepat.
Ya, yang sudah janji tepati.
Katanya besok mau ada pengumuman.
Ya kan, umumkan berapa ton ditangkap, umumkan.
Ya, janjinya apa, nurunin harga, turunkan harga.
Ya kan, kalaupun tidak bisa seperti harga sebelumnya.
Mungkin bisa lebih sehat di kantong masyarakat.
Kemudian jangan lupa, bukan cuma minyak goreng, Reinhardt.
Karena kalau udah bulan puasa urusannya sembako ini naik semua.
Ada daging lah segala macam.
Nah, saya kira banyak nih PR yang harus diselesaikan.
Dan ini bagus terungkapnya ini.
Mafia minyak goreng mudah-mudahan ini juga bisa.
Menyelesaikan masalah lain terkait sembako.
Apalagi mau Ramadan.
Ya. Kita lihat besok bagaimana pengungkapan mafia ini.
Jangan sampai ini hanya sekedar.
Skala-skala kecil saja begitu untuk menutupi isu utamanya.
Mas Revo, terakhir.
Sekali lagi apa yang perlu mendesak?
Dari kacamata.
Editorial dari kita untuk polemik minyak goreng ini.
Yang dijanjikan pekan depan sudah akan kembali mulai normal harganya?
Ya, kalau kita tentu akan terus mengawal isu ini, Renat, ya, kita akan mengawal isu ini. Bahkan kita juga berencana untuk membuat serang.

Di mana sih sengkarutnya itu di persoalan hulu dan hilir.
Nah, itu dari kita sebagai media.
Nah, sekarang memang yang kita harapkan adalah.
Bagaimana kemudian pemerintah menarik.
Pelajaran dari isu ini.
Dan kemudian seperti yang tadi kita bahas panjang lebar ya.
Evaluasi tentu diperlukan dan kemudian melakukan antisipasi.
Antisipasi ke depan.
Karena jangan sampai ini agak ironi gitu kita ini.
Harus terulang lagi naik.
Ini belum nanti kan tadi Mas Elvan daging, telur dan sebagainya.
Sebelum Lebaran ya.
Kemudian nanti di musim penghujan datang cabai mahal dan sebagainya.
Kita ini negara yang konon katanya agraris gitu.
Tapi tidak pernah bisa menyelesaikan persoalan terkait dengan agraria itu.
Dan yang paling penting adalah bagaimana penegakan hukumnya.
Siapa pun yang menjadi perusak pasar, mafia dan sebagainya.
Jangan sampai besok ini kita memang menanti-nanti ya.
Siapa besok itu yang akan dirilis.
Apakah ini hanya kelas terinya atau kelas kakapnya gitu.
Karena kan dari catatan beberapa.
Industri minyak goreng ini di Indonesia ini.
Sebenarnya kan ada lumayan cukup banyak.
Gitu ya, ada tersebar di 14 provinsi gitu.
Untuk pabriknya.
Industri ini sendiri hanya dikuasai oleh empat pemain besar.
Ini juga menjadi harus catatan.
Sampai kemudian dikuasai oleh kartel.
Kesetaraan, keadilan.
Bahwa pangan ini adalah persoalan keadilan buat masyarakat.
Tentu pemerintah lah yang harus bertanggung jawab.
Untuk mendistribusikan keadilan tersebut.
Caranya dengan melakukan memberi regulasi yang pas.
Kemudian pengawasan, dan bagaimana kemudian penindakan.
Jika ada yang salah.
Itu yang harus diperhatikan.
Baik, kita dorong evaluasi mendesak dan segera.
Dari pemerintah, dari apa pun jalurnya ya.
Dari politik mungkin dari DPR.
terhadap kelangkahan minyak goreng ini jangan sampai berlarut lagi ya
Karena dampaknya sangat terasa langsung.
Di masyarakat yang sampai hari ini juga masih kesulitan.
Dalam membeli minyak goreng.
Semoga apa yang menjadi catatan dari Mas Revo dan juga Mas Elvan ini.
Juga menjadi bahan evaluasi pemerintah.
Dalam melihat polemik ini.
Kita tunggu besok seperti apa rilis yang akan disampaikan.
Oleh Kementerian Perdagangan soal adanya mafia ini.
Terima kasih banyak Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Untuk editorial view pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam. Terima kasih.